Jadi nyokap gue itu salah satu klien penting di perusahaan tempat Mama Michelle kerja.
Makanya sekarang gue tuh seneng banget, Bel.
Eh, kalau gitu lo bisa balas dendam dong.
Karena Michelle udah ngebuat kita diskors.
Ini muka sudah salting ini.
Kali aja kan.
Div, gara-gara lu mereka jadi ikut ikutan ah.
Admin lambe-lambean begini nih awalnya.
Sebentar dolo e.
Beta OTT dolo dari masalah percintaannya Davin ini.
Soalnya beta penasaran skali.
Adakah di antara katorang ini yang sudah dapat informasi soal Rifki?
Bagaimana e dengan kondisi dia sekarang?
Nggak tahu, Div.
Gue belum dapat kabar.
Nona Ani ini kan selama ini dikenal sebagai informan andal negara IPS toh.
Nona tidak bisa kah dapatin informasi soal Rifki?
Jangan ngadi-ngadi lo.
Jangkauan gue kan cuma di sekitaran sekolah aja, nggak lebih.
Lagian kan Rifki di Singapura.
Gimana cari informasinya, Nadif?
Itu namanya toh.
Informan yang kurang andal namanya.
Eh, lo diem dulu deh.
Lagian siapa sih yang julukin itu?
Kan bukan gue.
Kamu orang berdua ini kenapa ikut-ikut tarik nafas panjang begitu lagi?
Kita kan juga sedih.
Kamorang berdua juga ikut sedih ka.
Kayak beta ini yang lagi ingat sama Rifki.
Kenapa tiba-tiba kamu minta Papa untuk tarik saham Papa di kafenya Tante Preti?
Kamu pikir bisnis itu masalah gampang?
Tapi aku kesel sama Tante Preti, Pa.
Jadi hanya karena kamu kesal sama Tante.

Kamu paksa Papa untuk tarik semua saham Papa dari kafe itu.
Harusnya kamu gak campur adukin masalah pribadi kamu sama bisnis dong, Al.
Papa nggak akan tarik sama Papa dari situ.
Jadi papa gak mau narik saham papa di cafe Tante Preti?
Ya kamu jangan begitu dong, Al.
Al, nanti kalau kamu udah terjun langsung ke dunia bisnis.
Kamu pasti bisa mengerti.
Kalau bisnis itu susah.
Pokoknya Papa nggak akan tarik saham Papa dari kafe itu, Al.
Lagian kafe itu udah berkembang.
Pengunjungnya udah banyak sekarang.
Semakin hari aku semakin ngerasa.
Kalau papa lebih mentingin bisnis daripada aku.
Sekolah ini toh tidak seru sekali. Kalau.
Ngeselin, apalagi kalau dia sudah bela nona-nona IPA itu. Wih, paling pusing ini.
Kepala. Pusing-pusing, tapi karena.
Itu kan yang bikin lo kangen.
Ya, Riva bisa diajak nongkrong juga. Iya, gue pulang kerja, bela-belain nongkrong dulu sama kalian.
Kembar, pindah.
Eh, masa lo gak ngerti sih? Kan Ripa baru pulang kerja, jadi butuh nyender.
Ayo cabut ah.
Iya deh. Buat tuan putrinya Farel.
Sekutu. Ngomong geser.
Tahu nih. Maaf ya.
Mau minum nggak? Makasih ya.
Kasian capek habis pulang kerja.
Oh iya, Nona Riva, katorang semua yang ada di sini toh.
Penasaran sekali dengan kabar soal Rifki.
Nona ini kan dekat sekali sama papanya Rifki.
Apa Nona sudah dapat kabar soal Rifki dari papanya?
Gue juga penasaran banget sama kabarnya Rifki.
Tapi gak mungkin kan gue hubungin nomornya terus, gak enak.
Pokoknya kita harus sabar aja ya, guys.
Intinya yang paling terpenting sekarang kita harus doain Rifki.
Biar dia cepat sembuh dan balik lagi sama kita.
Iya kawan, ale batul sekali.
Soalnya kalo katong mo jengukin dia, ya katorang ini kan tidak punya uang to.
Buat berangkat ke Singapura.
Gue sama sekali gak ada niat terselubung.
Gue ngerasa ini salah satu cara gue untuk nebus kesalahan gue sama Michelle.
Gue pernah ingkar janji sama Michelle.
Itu yang bikin Michelle kecewa.
Dan akhirnya pergi ninggalin gue.
Gue gak ada niat jelek sama sekali.
Ternyata Mike sesayang itu sama Michelle.
Gimana kalau Mike itu malah balikan sama Michelle?
Udah saya bayar pakai aplikasi ya, Pak? Oh, iya.
Belakangan ini Rara naik ojol terus.
Tumben gak diantarin sama Kak Vero.
Apa terjadi sesuatu sama hubungan mereka ya?
Kayaknya gue harus cari tahu.
Sorry aku buru-buru.
Mending kamu gak usah lagi deket sama aku.
Karena urusan kita udah selesai.
Kamu kok jadi berubah kayak gini sih?
Sebelumnya kamu gak pernah sedingin ini sama Rara.
Kenapa kamu malah nanya kayak gitu, Ra?
Dari awal yang kamu balikan sama aku siapa?
Dan yang selalu nyuruh aku untuk ngejauhin siapa?
Dan sekarang aku udah ngejauhin kamu.
Kau malah bilang aku yang berubah.
Aku gak ngerti lagi sama kamu. Ra.
Gue gak boleh lemah lagi.
Tapi gue yakin kalau gue pasti bisa move on dari Rara.
Hubungan Rara sama Davin juga kayaknya semakin memburuk.
Kasih waktu saya untuk menyelesaikan masalah saya dengan Bu Melda.
Dan saya pasti akan mengusahakan dealing dengan Bu Melda.
Sekali lagi saya minta maaf ya, Pak.
Pasti nyokapnya Arin bakal mempersulit.
Ibu. Bu.
Ibu nggak mau nyari nasabah lain aja?
Daripada harus berurusan sama mamanya Arin kan?
Pantang buat ibu untuk nyerah sama calon nasabah.
Ibu ini kan senior.
Jadi ibu harus profesional.
Ibu harus ke kantornya Bu Melda.
Semoga semuanya berjalan lancar.
Ibu.
Ibu nggak masalah sama mamanya Arin.
Yang kanan lampir.
Pokoknya kamu tenang aja.
Kita itu harus pastikan kalau semua itu baik-baik aja.
Yaudah, sekarang ibu mau berangkat karena ibu udah telat.
Semangat, Ibu cantik.
Tumben muka lo cerah banget.
Ada apa sih?
Bel, kepo banget sih lo.
Ya gimana gak kepo.
Jarang banget muka lo secerah ini.
Biasanya tuh ya.
Mendung sambil disambar petir tuh.
Gue tuh lagi seneng banget tau gak?
Perusahaan tempat mamanya Michelle kerja.
Itu sekarang lagi di ujung tanduk, tau gak?
Terus hubungannya sama kita apa?
Nggak ada kan?
Ya ada dong, Bella.
Perusahaan tempat mamanya Michelle.
Kalau dia di ujung tanduk.
Otomatis Mama Michelle tuh bakal ngelakuin apa aja.
Buat nyelamatin perusahaan tempat dia kerja.
Salah satunya begging to my mom.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Yang lagi di ujung tanduk perusahaan.
Tempat mamanya Michelle kerja kan?
Terus kenapa lo yakin banget?
Lo tuh kenapa sih tell me banget?
Makanya gue tuh males tau gak sih ngejelasinnya, capek.
Ih, siapa yang tell me?
Gue bukannya Tell Me.
Lo nya aja yang dari tadi ceritanya patah-patah.
Nyokap gue itu salah satu klien penting.
Di perusahaan tempat Mama Michelle kerja.
Makanya sekarang gue tuh seneng banget, Bel.
Tapi nyokap gue juga bisa ngerjain mamanya Michelle.
Karena Michelle udah ngebuat kita diskors.
Pak, kok jemputnya nggak di depan rumah?
Kan titik penjemputannya sudah tepat, Pak.
Ya udah deh, saya ke depan aja, Pak.
Ya, tunggu ya, Pak.